Setelah mengalami beberapa kali erupsi freatik sejak letusan besar pada tahun 2010.
Gunung Merapi yang terletak di perbatasan Daerah Istimewa Yogyakarta dan Jawa Tengah memasuki fase baru, yakni erupsi magmatik.
Fase ini ditandai dengan munculnya kubah lava baru seperti karakter Merapi sebelum erupsi pada 2010.
Kubah lava merupakan tumpukan lava yang telah sampai puncak.
Sebelum erupsi pada 2010, kubah lava menjadi tanda Gunung Merapi telah memasuki masa erupsi.
Kubah lava merupakan ciri khas Gunung Merapi yang hilang sejak letusan besar pada 2000.
Setelah itu, Merapi tidak lagi memiliki kubah lava yang menjadi ciri letusan asli Merapi.
Akibatnya, Gunung Merapi hanya meletus secara freatik, yaitu berupa embusan
Uap panas. Pada 11
Agustus lalu, Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi atau BPPTKG menemukan kubah lava baru muncul di puncak Merapi.
Kubah lava baru tersebut berukuran panjang 55 meter, lebar sekitar 25 meter, dan tinggi 5 meter dari permukaan kubah lava bekas erupsi
10. Kubah lava diperkirakan muncul sekitar tanggal 11 Agustus, diawali dengan kejadian gempa hembusan besar. Nah, yang tadi sudah kami sampaikan.
Dari sini kesimpulannya adalah munculnya kubah lava menandai bahwa fase erupsi magmatik Gunung Merapi dimulai.
Walau kubah lava muncul disertai dengan meningkatnya aktivitas Merapi.
BPPTKG meminta warga tidak panik dan hanya mempercayai informasi resmi yang bersumber dari instansi pemerintah yang berkompeten.
BPPTKG juga menyatakan tidak ada kenaikan level status Merapi yang kini berstatus waspada level 2.
Warga hanya diimbau agar meningkatkan kewaspadaan.
Wahyu Juniawan, Yogyakarta.